Dan Presiden Joko Widodo telah berada di Solo untuk menjenguk cucu pertamanya.
Presiden Joko Widodo dan istrinya Iriana menjenguk cucu pertamanya di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Solo pada Kamis sekitar pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Sekitar 1 jam di dalam, Jokowi keluar bersama putranya Gibran Rakabuming Raka.
Dan Gibran kemudian menyampaikan nama anak pertamanya, yaitu Jan Ethes Sri Narendra.
Namun di sela pengumuman nama anaknya, Gibran juga menyempatkan untuk mempromosikan usaha martabaknya.
Sementara itu Jokowi tidak banyak bicara, ia hanya mengaku senang dan bahagia menjadi seorang kakek. Ya, nama anak saya.